Ini kan ada tiga hal ya tadi kita bahas. Yang pertama, bagaimana mengatur platform.
Yang kedua, bagaimana mengatur arus baru masuk barang.
Karena bukan soal produk lokal kalah bersaing di online atau di offline.
Tapi di offline dan di online diserbu produk dari luar yang sangat murah, ya, dan dijual di platform global.
Dan ketiga, kita lagi mengatur perdagangan yang fair.
Karena di offline diatur demikian ketat, di online masih bebas.
Nah, kuncinya di revisi Permendag tadi yang disampaikan oleh Pak Mendag.
Jadi ada pengaturan mengenai platform, tadi sudah clear arahan Presiden.
Dan ini kan sudah antri banyak social commerce juga yang mau menjadi punya.
Punya aplikasi transaksi.
Juga tadi arus barang sudah diatur yang 100 nggak boleh lagi, yang itu bawah 100 dolar.
Kalau masih ada belum produk lokal, ya diatur nanti di positive list.
Jadi boleh masih impor tapi masuk di positive list.
Gitu ya. Saya kira itu intinya.
Kasih, ada yang tanya? Ya.
Dan tiga mungkin tadi diisinya di Permendag itu kan platform nggak boleh jual produknya sendiri.
Pokoknya kalau dari Menkominfo adalah begini, kita harus mengatur yang fair, mana yang
Pasar bebas tapi fair.
Bukan lagi free trade, perdagangan bebas, tapi fair trade.
Perdagangan yang adil.
Jadi bagaimana sosial media ini tidak serta-merta menjadi e-commerce.
Prinsipnya gini, negara harus hadir melindungi pelaku UMKM dalam negeri kita.
Jangan, jangan, jangan.
Barang di sana dibanting harga murah, kita kelenger gitu loh.
Nah, kedua adalah bahwa kita tidak mau kedaulatan data kita, data-data kita ntar dipakai semena-mena.
Kalau algoritmanya udah sosial media, nanti e-commerce, nanti fintech, nanti pinjaman online dan lain-lain.
Ini kan semua platform ini kan akan ekspansi kan, berbagai jenis.
Nah, itu harus kita atur.
Kita harus tata supaya jangan ada.
Monopolistik organik itu, alamiah.
Karena nggak kita tata, dia semuanya dikontrol.